Gimana pengacara yang Mama pilih tadi? Meyakinkan kan? Ya, dia sih janji, Ma.
Kalau dia akan bisa menang.
Keluar dari tahanan. Ya. Halo, Tante. Halo. Saudara Fadil. Kamila. Mila. Pak, jangan lama-lama ya.
Iya, Pak. Makasih.
Terus Mila dikasih izin.
Gak usah sampai begitu melihatnya.
Awalnya memang aku rasa tempat ini suram.
Tapi lama-lama aku udah biasa kok.
Sama seperti kamar aku juga.
Jadi kamu tenang aja.
Oh ya, Kak Fadil.
Mila mau menyampaikan sama Kak Fadil.
Kalau Kava sekarang udah sehat.
Panasnya udah turun.
Dan itu semua karena Kak Fadil nyanyiin Nina Bobo untuk Kava.
Aku senang aku bisa berguna untuk Kava.
Terus, sebagai ucapan terima kasihnya Kava,
Kava nitip sesuatu untuk Kak Fadil.
Kava menitipkan sesuatu.
Sekarang Kak Fadil pejamkan mata Kak Fadil dulu.
Karena Mila mau ambil nih titipannya Kava.
Udah, pokoknya merem dulu.
Titipan dari Kava.
Kak Fadil tuh apaan sih?
Nggak boleh banyak-banyak.
Dikit-dikit aja biar awet.
Sebenarnya aku udah gak betah di sini.
Bukan karena makanan aku yang gak enak.
Atau kasur dipan yang keras, Mila.
Dan bukan juga karena aku pakai pakaian tahanan.
Karena aku gak bisa ketemu sama kamu, Mila.
Karena aku nggak bisa ketemu sama Kava.
Karena aku gak bisa ketemu kalian berdua, Mila.
Makanya aku sangat nggak betah di sini, Mila.
Jadi izinkan saya membantu kalian.
Saya ingin menjadi pembela kamu.
Ini Rama Satria, sarjana hukum.
Pernah menangani kasus malpraktek melawan Rumah Sakit Medika Sejahtera.
Dan dia menang.
Ini Irfan Jayadi, sarjana hukum.
Kasusnya seorang artis menganiaya manajernya.
Dan dia menang juga.
Ini dua-duanya kurang hebat, Pak.
Mama nggak mau.
Udah deh, Mama.
Main beli sendiri aja.
Pilih sendiri banyak tuh.
Mau baca CV-nya sekalian.
Ma, ini pengacara yang Papa kasih.
Ini pengacara-pengacara handal top, juara nomor satu.
Pa, Mama bukan cuma mau pengacara hebat, handal, dan top, dan juara.
Mama mau pengacara gabungan dari semuanya, Pa.
Pengacara yang super hebat.
Mama nggak mau Fadil kalah, Fadil harus menang, Pa.
Menurut Mama, pengacara yang super hebat itu seperti apa, Ma?
Siapa telepon, Ma?
Gak tahu nomornya nggak kenal, Pak.
Assalamualaikum Tante Ambar, ini Kamila.
Mila, kamu di mana pakai nomor telepon siapa ini?
Dari kantor polisi, Tante.
Kenapa Mila? Fadil kenapa Mila? Fadil nggak apa-apa?
Tante tenang dulu, Tante.
Fadil nggak kenapa-napa kok, Tante. Kak Fadil baik-baik aja.
Terus kenapa Mila telepon Tante?
Kak Fadil meminta Tante dan Om Tama untuk datang ke sini.
Karena ada hal yang ingin dibicarakan sama Kak Fadil, Tante.
Dan itu sangat penting.
Iya, Tante. Biar nanti Kak Fadil sendiri yang menjelaskan sama Tante.
Ya udah, ya udah. Tunggu ya, Tante sama Om segera ke sana.
Iya, Tante. Assalamualaikum.
Cepetan, Fadil nunggu.
Kita di kantor polisi katanya ada hal penting.
Kamu mau memilih Alena jadi pengacara kamu?
Apa Mama nggak salah dengar?
Enggak, Ma. Mama nggak salah dengar.
Fadil serius kok.
Kamu nih gimana sih, Fadil?
Pengacara yang handal dan hebat aja yang Papa rekomen, Mama tolak.
Andelin dari Alena.
Alena itu senangnya menyusahkan dan menyalahkan keluarga kita terus, Fadil.
Tanpa alasan yang jelas.
Itu kan tandanya logikanya nggak teratur, instingnya kacau, dan dia pelin-pelan.
Dan jangan lupa, Fadil.
Dia itu membela Edo.
Masa pengacara seperti itu yang kamu andalin?
Mama nggak setuju Alena jadi pengacara kamu.
Nggak boleh, Fadil.
Tante, biar Alena menjelaskan semuanya ya sama Tante.
Apalagi yang kamu jelasin, Alena?
Tante, Alena mau meluruskan semua permasalahan ini, Tante.
Alena tahu Tante Alena salah.
Karena Alena pernah menuduh Tante dan Kamila yang bukan-bukan.
Dan Alena juga salah karena Alena pernah membela dan percaya sama Edo.
Tapi sekarang Alena sadar, Tante.
Edo itu adalah orang yang
Dan dia harus dilawan, Tante.
Karena itu sekarang Alena membela Fadil.
Karena Alena percaya sama Fadil, Tante.
Benar kan Mama bilang?
Dia itu plin-plan.
Semuanya kan udah berlalu.
Jangan diperpanjang lagi, Ma.
Lagian Alena kan juga udah minta maaf.
Dari sekian banyak pengacara yang Papa rekomenkan ke Mama,
Semua Mama tolak.
Mah, siapa tahu dengan Alena Mama bisa cocok.
Lagi pula kita punya keuntungan di sini, Ma.
Alena sangat mengenal sekali Edo.
Siapa tahu dia bisa mencari titik lemahnya Edo, Ma.
Papa benar, Ma.
Lagian mama kan percaya sama Fadil kalau Fadil nggak salah, Ma.
Jadi siapa pun pengacara Fadil nanti,
Insya Allah, Fadil pasti akan menang.
Karena Fadil memang nggak salah, Ma.
Tante, sekarang semua keputusan ada di tangan Tante.
Makanya Kak Fadil meminta Tante datang ke sini.
Karena Kak Fadil nggak mau bertindak sendirian, Tante.
Kak Fadil membutuhkan restu dari Tante.
Jadi kami semua berharap Tante bisa berpikir dengan kepala dingin.
Alena boleh jadi pengacara Fadil.
Terima kasih banyak, Tante.
Mama, ini keputusan yang tepat.
Kalau sampai Fadil kalah.
Saya akan menyalahkan kamu selama-lamanya, Alena.
Alena akan berusaha sebaik-baiknya.
Agar Alena dan Fadil bisa memenangkan kasus ini, Tante.
Terima kasih, Alena.
Mudah-mudahan Kak Fadil bisa menang ya.
Gak usah berterima kasih sekarang, Mila.
Nanti aja kalau udah pasti menang, baru kamu berterima kasih.
Gimana pengacara yang Mama pilih tadi?
Ya, dia sih janji, Ma.
Kalau dia akan bisa menangin kasus Edo.
Karena mama benar-benar gak ridho, Edo.
Kalau sampai si Fadil itu keluar dari tahanan.
Aku bawa bunga buat kamu.
Kok kamu nggak ngajak dia?
Aku nggak bawa Eka ke sini soalnya nggak boleh sama Tante Ambar.
Kata Tante Ambar, di rumah sakit itu kan banyak penyakitnya.
Jadinya nanti takut Kava ketularan.
Terus Tante Ambar juga bilang kalau kamu itu lebih berbahaya.
Dari virus atau penyakit seganas apa pun.
Rese banget sih.
Aku tuh kan punya jatah waktu 5 menit sama Kava.
Dan kamu udah bilang gitu kan sama dia?
Aku udah bilang kayak gitu.
Tapi Tante Ambar bilang dia udah menghapus aturan 5 menit itu, Dok.
Jadi mulai sekarang kamu sama Kava udah gak boleh ketemu lagi.
Jangan marah-marah gitu dong.
Kamu kan masih sakit, Dok.
Udah, kamu gak usah marah-marah ya.
Walaupun aku nggak bawa Kava ke sini, tapi aku punya sesuatu buat kamu.
Nonton deh rekaman Kava di handphone aku. Eka, Eka sayang. Ayah kangen banget sama
Terus kamu bisa tinggal sama ayah. Ya sayang, kamu mau kan tinggal sama ayah?
Dan mama kamu juga pasti akan ikut tinggal sama kita.
Kava, tadi Mama ketemu sama Papa.
Mama ketemu sama Papa Fadil.
Mama udah menyampaikan sama Papa Fadil.
Kalau Kava sekarang panasnya udah turun.
Kava udah gak sakit lagi.
Terus Papa Fadil bilang.
Papa Fadil kangen banget sama Kava.
Dan Papa Fadil juga bilang kalau kangen banget sama Mama.
Papa Fadil kangen saat kita sama-sama bertiga.
Kangen gendong kamu.
Kangen tangisannya Kak Fa.
Kava, kalau boleh jujur.
Sebenarnya Mama juga kangen banget sama Papa Fadil.
Saat-saat kebersamaan kita bertiga, sayang.